Untuk menuju kawasan wisata di Kabupaten Berau, Anda bisa menempuhnya lewat ibu kota Berau, Tanjung Redeb, dan dilanjutkan ke Pelabuhan Tanjung Batu.
Setelah itu ada perjalanan laut sekitar 20 menit menuju Kepulauan Derawan.
Pilihan kedua bisa diakses melalui Tarakan, Kalimantan Utara, langsung ke Pulau Derawan dengan perjalanan laut sekitar 3 jam.
Begitu sampai, pantai cantik bersih sudah siap menyambut dan memanjakan pandangan Anda.
Anda juga bisa menemukan penyu-penyu berukuran besar yang bersahabat ini.
Eits, tapi demi kelestarian, jangan dipegang-pegang ya penyunya.
Dan untuk menginap, Anda juga bisa menikmati villa atau cottage.
Apung yang memberi sensasi menenangkan pikiran.
Dari Derawan, Anda bisa menjajal pulau berikutnya yakni Kakaban.
Pulau ini unik banget karena terbuat dari atol atau karang yang terangkat selama jutaan tahun.
Proses inilah yang menahan ubur-ubur terperangkap di dalamnya.
Ubur-ubur, ikannya ubur-ubur.
Lihat nih, benar-benar bersahabat ya mereka.
Benar-benar tanpa sengat sama sekali.
Dan sensasinya ini benar-benar berbeda loh, karena kita ini berada di danau air payau yang berada di tengah lautan.
Dan ubur-ubur ini ceritanya kan mereka sudah berevolusi selama jutaan tahun.
Sehingga tidak menggunakan sengatnya lagi, sehingga menjadi jinak deh bersahabat seperti ini.
Hai teman-temanku ubur-ubur, ayo renang lagi yuk.
Selanjutnya saya merapat ke kawasan Hiu Paus di perairan Talisayan, masih di Kabupaten Berau.
Di sini ada kawanan hiu.
Paus yang berenang di areal bagan-bagan atau perahu berjaring nelayan.
Hiu paus ini disebut sebagai ikan nenek oleh masyarakat sekitar.
Mereka mendatangi bagan karena nelayan kerap membuang ikan teri yang kurang bernilai ekonomis dan ternyata disukai oleh ikan hiu paus.
Pengunjung juga bisa berenang dengan hiu paus asal tidak mengagetkan dan menyentuhnya ya.
Wah, benar-benar luar biasa.
Jadi saya tadi itu berenang dengan whale shark atau hiu tutul itu sekitar 3 ekor.
Ketemu di bawah, hai gitu.
Benar-benar ramah gitu, tidak menyerang sama sekali.
Saya benar-benar merasa safety.
Awalnya sih ngerasa takut ya, tapi ketika dibilangin jangan panik, terus kemudian juga jaga jarak.
Itu memang benar-benar mereka itu nggak nyerang atau apa gitu.
Yang penting jaga jarak, terus juga
Bahkan tadi saya itu pas di moncongnya.
Beberapa kali sering banget ya santai aja, biasa aja.
Benar-benar pengalaman hidup yang bakal tidak terlupakan.
Pernah renang sama hiu tutul.
Lanjut lagi yuk ke danau yang disebut sebagai salah satu dari 10 danau tercantik di dunia.
Labuan Cermin ini berada di Kecamatan Biduk-Biduk, Kabupaten Berau.
Kenapa dinamakan cermin?
Karena air danau ini benar-benar jernih.
Dan dianggap bisa.
Airnya juga unik nih.
Lapisan atasnya adalah air tawar, sementara bawahnya asin.
Pada tahun 2008 ketika Kalimantan Timur menjadi tuan rumah PON ke-12,
Pulau Derawan menjadi salah satu venue voli pantainya.
Dan selama 12 tahun dikembangkan,
Pariwisata Kepulauan Derawan sudah menjadi mata pencarian ribuan warga.
Setelah pandemi, Anda bisa menikmatinya dengan menerapkan protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.